Seperti sebelum hujan kita sedia payung atau jas hujan kalau kita naik sepeda.
Nah, begitu di paripurna kita berharap Bung Pipa juga ikut tanda tangan setuju.
Jadi kita mau tahu apa sih sebenarnya yang dibahas oleh netizen.